Empat proyek pembangkit listrik mangkrak sejak 8 tahun terakhir.
Meski berkapasitas kecil, nilai investasi dari ke-34 proyek tersebut mencapai triliunan rupiah.
Dilansir Detik Finance, Direktur Utama PLN Sofyan Basir menegaskan.
Proyek tersebut merupakan bagian dari fast track program tahun ataupun tahap 1 pada tahun 2009.
Dan berbeda dengan proyek 35.000 megawatt.
PLN memutuskan akan melanjutkan 17 dari 34 proyek mangkrak tersebut setelah melakukan evaluasi.
Jumlah kapasitas dari 17 proyek mangkrak sekitar 300 hingga 400 megawatt dengan jumlah investasi sekitar 6 triliun rupiah.
Untuk melanjutkan 17 proyek yang mangkrak, perusahaan listrik negara atau PLN hanya sanggup menyediakan 1 triliun rupiah.
Direktur Utama PLN Sofian Basir menyebutkan pembiayaan tersebut berasal dari kantong perusahaan PLN.
Namun badan usaha milik negara dan pihak swasta yang terlibat dalam proyek juga tetap akan membiayai kembali.